Aduh, Kak, sampai kapan sih hidup ngirit kayak gini?
Aku tuh udah mulai nggak tahan.
Ayah, sampai saat ini kondisi keuangan kita belum jelas.
Ada aja yang bilang kalau Abi punya hutang.
Ya, asal jangan lama-lama aja hidup ngirit kayak gini.
Aku nggak betah. Panas tuh nggak ke mana-mana nggak naik mobil.
Saya mau tanya, Pak.
Kenapa angkot-angkot Abi kok pada pulang ke sini?
Makanya dia tiap hari harus setoran sama gue.
Setelah Abi lo pergi.
Entah rimbanya nggak kembali sampai sekarang ini.
Ntar juga angkot-angkot yang di rumah lo.
Pak, saya kan nggak ngerti masalah kayak ginian.
Bagaimana saya bisa nerusin cicilan Abi?
Kalau angkotnya semua Bapak tarik.
Ah, itu bukan urusan gue.
Itu urusan lo.
aku sudah takut
aku sudah takut
Kau
Kalau benar angkot-angkot Abi habis, lalu bagaimana aku menjaga amanat Abi?
Ya Allah, tolonglah hambamu ini.
Siapa ya?
Ini rumahnya Kartasasmita kan?
Iya, Pak. Tapi Bapak siapa?
Kapan rumah ini mau dikosongkan?
Bapak kamu punya hutang. Dan jaminannya rumah.
Iqbal, aduh, apaan sih? Makanan kayak gituan aja diributin, kayak anak kampung.
Kalian.
Ini bisa diem gak sih?
Bisa cuma berantem aja.
Malu tuh ada tamu di depan.
Kita berangkat aja yuk. Kayaknya udah telat nih.
Iqbal, cukup cukupin.
Cuma segini sih.
Ini apa-apaan uang jajan cuma segini?
Ya gak bakal cukup lah, Kak, kurang.
Kakak rasa ini cukup.
Aduh, Kak, sampai kapan sih hidup ngirit kayak gini? Aku tuh udah mulai nggak tahan.
Sampai saat ini kondisi keuangan kita belum jelas.
Ada aja yang bilang kalau Abi punya hutang.
Ya, asal jangan lama-lama aja hidup ngirit kayak gini. Aku nggak betah. Panas tuh nggak ke mana-mana nggak naik mobil.
Mulai sekarang kalian harus coba untuk hidup sederhana.
Mobil yang di bengkel, kakak akan jual.
Kalian harus membiasakan diri untuk naik mobil umum.
Ya udah Kak, kalau gitu Husin pamit dulu ya.
Ini 1.000 lagi.
Tante kenal sama bapak itu?
Iya, Tante kenal. Dia kan Pak Cokro, Fatimah. Dia itu teman bisnis abi kamu loh.
Tante tahu kalau Abi punya hutang sama dia.
Dan kamu juga tahu kan jaminannya apa?
Cokro Fatimah. Minta duit dong.
Tadi kan udah dikasih sama Kak Fatima. Tadi itu aku belajar olahraga dan aku haus banget.
Terus uangnya aku beliin minuman deh. Dan sekarang aku lapar, sakit, tapi uangnya udah habis.
Gitu dong. Adek itu harus ngalah sama kakak. Makasih ya.
Kita jadi jalan kan? Gimana ya?
Ayo dong, kenapa sih? Mau ada acara? Enggak.
Nah, gitu dong.
Kan duitnya diambil Kak Iqbal semuanya.
Kalau kita pulang naik angkot.
Malah duitnya habis tadi gue beliin makan.
Pasti Kak Fatima nyariin kita.
Ya, jadinya kita dijemputan gitu.
Ya, kalau nyariin kita, Kak.
Tapi kalau enggak.
Kakak harus tahu.
Kalau Kak Fatima itu lagi banyak urusan.
Pasti banyak deh yang diurusin.
Kita mau nungguin terus nih, Kak.
Ya daripada jalan.

terus kakak ingin berusaha mengerti kun tousi dalam su jubah
dinerima dari kak fiana
Pak Dek. Saya mau.
Apa?
Sampean aja masih hutang sama saya.
Saya mau pinjam lagi, Kak. Nanti saya bayar.
Nanti lari kakinya kena meja, jatuh sakit.